Seperti inilah aksi nekat Bupati Lebak, Iti Octavia Jayabaya,
Memberhentikan puluhan truk muatan tanah yang melintas di Jalan Raya Kampung Pasi.
Kabupaten Lebak, Banten, Selasa sore.
Bupati Iti geram dengan aktivitas truk tanah yang melintas di jalan tersebut.
Tanah yang berjatuhan sering membuat jalan raya menjadi licin ketika hujan turun.
Akibatnya, banyak pemotor jatuh.
Bupati Iti semakin kesal lantaran infrastruktur jalan dan jembatan.
Yang dibangun dengan anggaran miliaran rupiah rusak.
Akibat tak kuat menahan beban kendaraan yang melebihi tonase.
Mendapat teguran dari Bupati Lebak,
Supir truk berdalih telah mendapatkan izin.
dari Dinas Perhubungan Kabupaten Lebak.
Setelah memberhentikan truk,
Bupati Lebak Iti langsung mengecek lokasi galian tanah.
Yang berada di Desa Lebak Asih.
Jika diketahui tidak berizin,
Bupati Lebak akan menutup.
Lokasi galian.
Dan memproses secara hukum.